Beginilah situasi pada Minggu sore di Desa Tigasan Wetan,
Kabupaten Probolinggo, Jawa Timur.
Puluhan warga merebut paksa jenazah pasien COVID-19.
Saat proses pemakaman di TPU desa setempat.
Beberapa warga nampak merusak peti jenazah.
Kemudian mengambil jenazah Saidah berusia 34 tahun.
Yang meninggal dunia terpapar COVID-19.
Saat dirawat di RSUD Tongas.
Warga kemudian melakukan pemakaman tanpa protokol kesehatan.
Kepala Satgas COVID-19 Kabupaten Probolinggo,
Menyesalkan tindakan warga yang merebut paksa jenazah.
Dari tangan petugas.
Saya menyayangkan terus terang.
Dan dalam hati kecil saya ya, saya berhak marah.
Karena saya sebagai ketua Satgas.
Dampaknya ini akan jadi dampak karambol yang
Kita nggak bisa memprediksi.
Saya meminta dengan hormat kepada jajaran penegak hukum.
Untuk menindak ini dengan tegas.
Agar supaya masyarakat tidak semena-mena.
Di Situbondo, petugas malah batal.
Memakamkan jenazah pasien COVID-19.
Karena mobilnya mogok di tengah perjalanan.
Mobil plat merah milik BPBD ini mogok.
Di Jalan Pantura Pasir Putih, Bungatan, Situbondo.
Saat membawa enam orang untuk memakamkan jenazah.
Di Kecamatan Suboh.
Terpaksa tim pemulasaraan yang masih menggunakan APD lengkap ini.
Mendorong mobil yang mogok ke tepi jalan.
Menurut petugas, peristiwa ini terjadi Senin sore.
Awalnya mobil petugas pemakaman ini.
Ikut dalam iring-iringan mobil ambulans jenazah.
Namun karena mobil tua ini dalam kondisi tidak prima,
Mobil hanya bisa melaju pelan dan tertinggal rombongan.
Pada akhirnya, mobil tidak bisa sampai ke pemakaman karena mogok.
Jenazah kemudian terpaksa dimakamkan oleh keluarga bersama.
Satgas kecamatan setempat.
Tiba-tiba mobil ngadat seperti yang tidak ada bensinnya.
Nah, akhirnya kita mengambil ke pinggir.
Dengan rombongan ambulan terus melaju.
Langsung mengambil langkah untuk pemakaman di Subo.
Saya limpahkan kepada Satgas Kecamatan.
Kasus mobil petugas pemulasaraan mogok bukan kali pertama terjadi.
Beberapa hari sebelumnya,
Mobil pengangkut jenazah milik Rumah Sakit Abdurrahim Situbondo.
Juga mogok di tempat pemakaman umum.
Tim Liputan CNN Indonesia.